Kita sambil ngobrol tentang MRT ini. Yang pertama namanya Ratangga.
Keretanya namanya Ratasya.
Ya, kita minta bantuan Badan Bahasa untuk mencari beberapa nama-nama dan keluarlah dengan satu rekomendasi. Sambil jalan yuk. Artinya?
Ratangga itu adalah kereta kuda perang. Ya.
Dari kitab Sutasoma yang ingin menggambarkan bahwa Jakarta ingin berubah, butuh semangat, butuh perjuangan dari masyarakat Jakarta untuk merubah melalui MRT. Jadi sebenarnya maknanya dalam.
Namanya Ratangga ini biar orang juga tahu.
Oke, sekarang kita punya berapa kereta ini?
Kita punya total 9.
96 kereta. 96.
Itu dibagi dalam 16
16 rangkaian masing-masing.
Kereta ada 6 kereta. Itu 16 rangkaian itu melayani rute yang sama? Melayani rute yang sama. Jadi.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.